Lima dokter ahli Universitas Hasanuddin yang dipimpin mantan rektornya Idrus Paturusi.
Menuju Jakarta Rabu pagi.
Mereka adalah dosen Fakultas Kedokteran, ahli ortopedi, dan traumatologi.
Serta ahli anestesi.
Tim ini akan bergabung dengan tim kemanusiaan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia di Jakarta.
Sebelum berangkat ke Turkiye.
Kelima dokter ini memiliki pengalaman di sejumlah bencana tanah air hingga mancanegara.
Antara lain bencana gempa di Sulawesi Tengah.
Gempa Cianjur, Jawa Barat, dan gempa Iran.
Sementara itu, Wakil Presiden Ma'ruf Amin mengatakan,
Pemerintah Indonesia dalam waktu dekat akan ikut mengirimkan bantuan kemanusiaan kepada Turkiye.
Menurut Wapres, Turki memiliki sejarah panjang dengan Indonesia.
Karena menjadi negara pertama mengirimkan bantuan untuk korban bencana tsunami di Provinsi Aceh.
Mengirim misi bantuan ke.
karena menjadi negara pertama mengirimkan bantuan untuk korban bencana tsunami di provinsi aceh
Tanggung jawab internasional kita.
Jadi itu di dunia ini memang mesti saling membantu.
Itu sudah menjadi tradisi kemanusiaan.
Selain peran kemanusiaan pemerintah Indonesia.
Wapres juga mendorong peran Badan Amil.
Zakat Nasional ikut berperan dalam misi kemanusiaan di negara Turkiye. Tim Liputan, CNN Indonesia.